Inilah sejumlah menu ala Ramadan Vibe yang ditawarkan salah satu penyedia jasa catering di Depok, Jawa Barat.
Bagi Anda yang mungkin tengah bingung menentukan hidangan apa yang cocok untuk menyambut tamu saat hari raya Lebaran nanti,
Sajian ini mungkin bisa menjadi pilihan.
Terdapat paket hantaran nasi putih, nasi kuning, nasi liwet, hingga nasi hijau lengkap dengan beragam jenis lauk pauk.
Seperti pindang telur, ayam goreng dan kering tempe, serta kentang Mustafa.
Ada pula gift box berisi dimsum matang beraneka rasa.
Serta hampers dimsum beku yang dikemas dalam keranjang anyaman bambu unik yang menarik.
Paket menu untuk berbuka puasa yang sekaligus bisa dijadikan.
Hidangan saat hari raya ini dibanderol dengan harga mulai dari 80.000 untuk dimsum.
Hingga 300.000 untuk 5 porsi paket nasi.
Proses pemesanan bisa dilakukan pelanggan secara online.
Ini untuk kirim-kirim hampers, untuk kirim-kirim bingkisan ke keluarga atau rekan-rekan.
Itu sangat memudahkan sekali.
Makanannya enak, packagingnya cantik, pengirimannya tepat waktu, drivernya ramah.
Yang mulai melayani pelanggan sejak tahun 2020 ini pun kebanjiran pesanan.
Selama Ramadan hingga hari raya Lebaran nanti.
Dalam sehari, ribuan porsi paket nasi terus diproduksi.
Usai pembayaran dilakukan, pesanan akan langsung dibuat dengan durasi maksimal pembuatan hingga 2 jam saja.
Memang keunggulan yang kita andelin ke customer itu adalah kita ingin menjadi solusi.
Nah, solusi seperti apa?
Kita pastikan untuk fast respon dari sisi customer service-nya.
Kemudian secara orderannya kita upayakan untuk bisa order secara dadakan.
Saya bergeser ke selatan Jakarta untuk mengunjungi catering lain yang juga sudah kebanjiran pesanan seminggu jelang Lebaran.
Bahkan terpaksa menolak order yang datang.
Sejauh ini tercatat sebanyak 3.000 ketupat dengan 500 porsi makanan lebaran berupa sayur ketupat.
Hingga krecek telur puyuh sudah dipesan pelanggan.
Opor menjadi salah satu menu yang ditawarkan pada Lebaran kali ini.
Nah, berbeda dengan catering-catering yang lain.
Di catering ini Anda bisa memix and match menu lebaran sesuai dengan selera Anda.
Jadi Anda bisa memilih apa yang ingin Anda konsumsi di Lebaran tahun ini.
Menu Lebaran di catering ini dibedakan berdasarkan berat bahan yang digunakan.
Menu berukuran sedang atau medium untuk 5 porsi dengan berat setengah kilogram berbahan daging, ayam,
Hingga ati dibanderol mulai dari Rp225 hingga Rp325.000.
Sementara menu berukuran besar atau large sebesar 1 kg untuk 15 porsi dijual mulai dari Rp275.000.
Jika pelanggan menu nasi box harian bisa mengandalkan jasa kirim yang disediakan catering.
Namun khusus untuk menu Lebaran, pelangganlah yang harus mengambil sendiri pesanannya.
Yang sambal goreng ati, opor, enak. Terus sama sayur godoknya, enak banget.
Kan praktis, jadi tinggal semuanya, udah kita pesen satu kesatuan semuanya, udah tinggal enak aja.
Pemilik menyebut karakter masakannya yang kental cita rasa Jawa Tengah dengan bumbu yang tidak pelit.
Membuat pesanan terus datang.
Pertama sih aku pede banget kalau makananku, merasa masakanku itu kualitasnya premium.
Jadi dari pemilihan bahan dasar, daging, dan kualitas rasa, aku bisa menjamin kalau semuanya.

Berkaca pada pengalaman sebelumnya, pemilik catering menyebut kerap mengalami kerugian karena menu masakan lebarannya.
Karena itulah, kini catering yang memperkerjakan 8 orang pegawai ini sengaja hanya menyediakan menu makanan Lebaran yang sudah beku.
Pelanggan cukup menghangatkan makanan pesanannya dengan api sedang selama beberapa menit.
Dan bisa menyimpan sisa menu Lebaran yang dibelinya hingga 3 bulan ke depan sesuai kebutuhan.
Tuhan. Tim.
Liputan CNN Indonesia.